Polisi terus mengusut dugaan perusakan fasilitas umum dan sejumlah kendaraan polisi.
Di luar Stadion Kanjuruhan Malang, Jawa Timur. Polisi mengaku telah mengantongi nama-nama.
Para pelaku perusakan tersebut berdasarkan sejumlah barang bukti, seperti rekaman kamera.
Pengawas atau CCTV di sekitar stadion dan sejumlah video yang beredar. Meski demikian,
Kadiv Humas Polri Irjen Pol Dedi Prasetyo belum merinci jumlah dan identitas para pelaku perusakan.
Polisi mengimbau pelaku perusakan dan pembakaran di luar Stadion Kanjuruhan agar segera menyerahkan.
Diri. Sudah kita identifikasi. Dari tambahan CCTV yang kita temukan, ya termasuk juga ada.
Beberapa video dan foto yang kita ketemukan, kita sudah mengidentifikasi pelaku-pelakunya.
Polisi juga menyangkal tudingan banyaknya korban di Stadion Kanjuruhan Malang akibat gas air mata.
Yang kedaluarsa. Menurut Dedi, efektivitas gas air mata yang kedaluarsa justru menurun. Polri tetap
Dalam pendirian, penyebab kematian ratusan suporter di Stadion Kanjuruhan adalah kekurangan oksigen di
Area pintu yang sulit terbuka. Gas air mata yang kedaluarsa justru tidak efektif karena reaksi zat.
kimianya menyebabkan kematian di stadion kanjuruhan malang dan juga kematian di stadion kanjuruhan
Menanggapi temuan Komisi Nasional Hak Asasi Manusia beberapa waktu lalu, sebagian gas.
Air mata kedaluarsa. Dedi mengatakan Polri tidak menyangkal adanya penggunaan gas air mata.
Kedaluarsa dalam peristiwa di Kanjuruhan. Ya, jadi saya kembali lagi, saya mengutip apa yang disampaikan oleh Dr.
Mas Ayu Evita. Di dalam gas air mata memang ada.
Rekan-rekan harus mampu membedakan.
Ini kimia, beda dengan makanan.
Kalau makanan, ya ketika dia kadaluarsa.
Maka di situ harus ada jamur.
Ada bakteri yang bisa mengganggu kesehatan.
Kebalikannya dengan zat kimia.
Atau gas air mata ini.
Ketika dia expired.
Justru kadar kimianya itu berkurang.
Sama dengan efektivitasnya gas air mata ini.
Dia tidak bisa lebih efektif lagi.
Sementara itu, tim gabungan independen pencari fakta tragedi Kanjuruhan.
Bertemu Asosiasi Pemain Profesional Indonesia.
Pertemuan ini untuk mengklarifikasi sejumlah temuan di lapangan.
Dengan ketentuan atau aturan yang seharusnya.
Dalam pertemuan ini,
TGIPF menemukan sejumlah aturan yang tidak dijalankan.
Misalnya soal pengamanan berlebihan.
Fasilitas stadion yang tidak layak.
Dan waktu pertandingan yang tidak bijak.
Menyebut banyak kebiasaan yang ternyata tidak sesuai aturan.
Mulai dari pengamanan,
Hingga waktu pertandingan di malam hari.
Ada surat dari Kapolres yang mengatakan.
Yang meminta agar dilaksanakan sore hari.
Terus kemudian diminta oleh PT LIB.
Agar dilakukan pada malam hari.
Kalau memang itu ditolak.
Mengapa polisi kalah?
Mengapa Polres kalah?
Mengapa Polres dan harus tetap dijalankan pada malam hari?
Kami bicara dengan para atlet.
Dan para atlet mengatakan sangat tidak nyaman bertarung.
Mulai 9.30 malam misalnya.
Kalau kemarin kan tidak, jam 9.30 malam.
Tapi banyak sekali hal-hal seperti ini dilakukan 9.30 malam.
Nah, tadi kami juga mendengar ada yang mengatakan.
Mungkin itu salah satunya adalah.
Mengakomodir, mungkin ya, kemungkinan ya.
Mengakomodir iklan rokok yang baru mulai diizinkan keluar 9.30 malam.
Renald menambahkan beberapa barang bukti hasil temuan.
Akan dikonsultasikan dengan para ahli di Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.